Ya, Be, pada. Aya naon? Saya mau ke
Ketemu Opi. Urusan apa sama Opi? Opi.
Cari aja sendiri. Eh, Tat! Kayaknya kita harus ke penjara deh.
Kita temuin Tante Merry.
Gitu ceritana.
Waduh, gitu toh.
Kok jahat banget ya?
Saudaranya Bu Mer itu.
Yang lebih kasihan deui teh keponakan saya.
Sekarang diasupkeun ke rumah sakit jiwa geuningan.
Hari ini juga Bapak dibebaskan.
Bapak ini bagaimana sih?
Tadi saya dipaksa masuk.
Sekarang mulai kerasan suruh pergi.
Bapak terbukti tidak bersalah.
Bu Mer, Bu Mer jangan khawatir.
Saya di luar akan berusaha untuk membantu Bu Mer.
Nuhun, Pak Tarsan.
Aduh, ngeunah euy udah bebasnya.
Masya Allah, Tot, Tot.
Kamu tuh latihan mati apa gimana sih?
Aduh, bokap ini gimana sih?
Mesti nyantel lagi.
Eh, kok ke mana aja sih jam segini baru pulang?
Kamu tahu nggak?
Aku tadi ditahan di kantor polisi sebentar.
Bokap di penjara emang?
Dikira ada plus-plusnya.
Wah, wah nggak bener nih.
Ini pasti ada yang nggak seneng nih sama bokap.
Udah, biarin aja.
Tapi kamu tahu nggak?
Tadi aku di sana ketemu siapa?
Wah, ketemu siapa?
Pasti artis yang ketangkap gara-gara narkoba ya?
Saya ketemu sama itu loh, Tante Mer yang tantenya si temenmu yang namanya Opi itu.
Tante Merry di penjara.
Dia kok bisa di penjara?
Dia bilang katanya dijebak sama saudaranya itu.
Makanya dia tuh dijeblosin ke penjara.
Wah, berarti gue harus kasih tau Lucky nih.
Udah kalau gitu kamu cepet cari si Lucky.
Nah, itu anak bapak.
Jadi Bu Merry sekarang di penjara tuh gara-gara kembarannya.
Saya ke sini mau kasih tau Lucky.
Apalagi sekarang si Opi lagi di rumah sakit jiwa.
Kasian.
Tante Merry tuh penjara.
Ayo udah tahu be, Tante Merry itu di penjara.
Terus apa hubungannya Tante Merry sama Babe?
Yang ada sekarang Lucky usaha untuk ngeluarin Tante Merry dari penjara.
Biar Tante Merry itu nolong Opi juga dari rumah sakit jiwa.
Astagfirullahaladzim, sian amat tuh anaknya.
Eh, terus yang di rumahnya Tante Merry itu siapa?
Tante Merry atau bukan?
Itu bukan Tante Merry, itu Tante Mirna yang jahat.
Emang dia lagi ngapain di rumahnya?
Ya mereknya TB.
Eh, udah, mending sekarang kita ke rumah Opi yuk untuk cari tahu.
Eh, cari tahu maksud lo apa?
Hah? Ke rumahnya Tante Merry?
Ya iyalah, masa tahun depan.
Bang, kenapa ya, Be? Pada?
Saya mau ketemu Opi.
Urusan apa sama Opi? Opi nggak ada.
Mana gua tahu. Cari aja sendiri.
Kayaknya kita harus ke penjara deh. Kita temuin Tante Merry.
Dia pasti tahu apa yang kita harus lakuin untuk bantuin dia.
Ya, lu bener tuh. Ayo, ayo, Be.
Begini aja Bu Mary. Sebenarnya saya mau nolongin Bu Mary.
Cuman bagaimana caranya ya?
Kalau saya mah tidak perlu dikhawatirkan, tidak perlu dipikirin.
Yang saya khawatirkan masih si Opi sekarang ada di rumah sakit jiwa.
Kumaha atuh nasibna?
Aduh, percuma, moal percaya.
Percuma gimana? Saya kagak ngerti nih.
Walaupun saya lapor teh, mereka selalu anggap saya teh Mirna.
Ditambah kesaksian si Mirna deui yang selalu bilang saya teh Mirna.
Sanes Mary.
Ah, udah kacau balau saya. Teuing ah.
Oh, jadi si Mirna dia pura-pura jadi Tante Merry gitu?
Aduh. Terus kita gimana nyelamatin Tante Merry dong?
Teuing. Ya mungkin memang nasib saya beginilah.
Harus asup ke penjara.
Tapi sebenarnya mah jujur saya khawatir.
Kalau saya harus dipenjara seumur hidup, kumaha nasibnya si Opi?
Siapa yang ngurus dia?
Euweuh saudara deui.
Babe ada ide nih.
Bener, Be, Babe pinter, Tos.
Eh, Pak Jaja.
Beneran nih Pak nih.
Tumben nih jalan-jalan ke sini.
Cuman kedatangan saya ke sini, Pak.
Ini bukan karena itu.
Saya pengen ketemu Bapak.
Ini penting, Pak, rahasia nih.
Pak Jaja ada perlu.
Perlu apa ya?
Iya, yang saya mau omongin rahasia.
Kalau begitu kita bicarakan di ruangan saya yuk.
Makasih, Pak.
Jadi begini, Pak.
Ada kan perempuan yang namanya Mirna, Pak?
yang bapak masuk ke penjara
bukan itu pak
bukan itu pak
bukan itu pak
bukan itu pak
bukan itu pak
bukan itu pak
bukan itu pak
Dia.
Itu Bu Mary.
Ini anak saya buktinya nih.
Pacaran sama keponakannya si Opi.
Sebentar, Pak Jaja.
Jadi maksud Pak Jaja, kami sudah salah tangkap begitu?
Dan orang yang bernama Mirna itu masih di luar berkeliaran begitu?
Dan kenapa kalian begitu yakin?
Pak, sekarang gini aja.
Kalau memang yang ada di rumah itu Tante Merry.
Tante Mer tuh nggak mungkin masukin keponakan kesayangannya.
Itu ke rumah sakit jiwa.
Pak, Mirna itu penjahat.
Sekarang bagaimana caranya supaya Ibu Mary ini bisa masuk penjara?
Saya tidak akan percaya keterangan kalian begitu saja.
Tanpa ada bukti yang konkret.
Konkret apaan sih, Ki?
Kami tidak bisa mengeluarkan orang begitu saja dari penjara.
Tanpa ada bukti yang sah.
Pak, saya berani sumpah.
Saya siap dihukum seumur hidup.
Kalau saya berbohong.
Saya siap nyerahin saya punya jabatan sebagai tukang cukur.
Pak, saya juga.
Saya rela nemenin Babe di penjara.
Rumah pengen nungguin.
Saya teh bisa bebas dari penjara.
Aduh, saya teh.
Bersyukur pisan punya teman-teman yang siap menolong saya.